Kereta api Bandara Soekarno-Hatta akan menjalani rangkaian uji coba mengangkut penumpang sepanjang bulan Desember dan akan beroperasi penuh pada 1 Januari 2018 mendatang.
Setelah sempat mundur dari target awal pengoperasian September 2017 lalu.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memastikan proyek kereta bandara akan resmi beroperasi penuh pada 1 Januari 2018 mendatang.
Tapi untuk memastikan kesempurnaan layanan pada saat pergantian tahun nanti,
PT Railing akan menguji coba layanan penumpang sepanjang Desember 2017.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan hal itu.
Usai meninjau persiapan akhir jasa layanan kereta Bandara Soekarno-Hatta di proyek pembangunan Stasiun Batu Ceper Kota Tangerang.
Dari Batu Jabar, Menteri Perhubungan menumpang kereta Sukmawijaya ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selama uji coba, kereta bandara akan berangkat setiap 30 menit sekali.
Perjalanan akan dimulai dari Stasiun Sudirman Baru dan hanya berhenti sekali di Stasiun Batu Ceper.
Namun jika sudah beroperasi penuh akan berangkat dari Stasiun Manggarai.
Singgah di Stasiun Sudirman Baru, Duri, Batu Ceper, dan berakhir di Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk tarif layanan rencananya akan dipatok Rp100.000 per penumpang.
Sedang selama uji coba sepanjang Desember, tiket hanya Rp30.000.
Diperkirakan 30% penumpang yang menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Akan beralih menggunakan kereta.
Api. Checking terakhir untuk kita resmikan pada awal Desember.
Sebenarnya 25 November sudah bisa operasi.
Tapi kita akan lebih safe kalau kita beri kesempatan PT Railink untuk beruji coba.
Operasinya itu nanti akan dibuat dengan headway 30 menit.
Dimulai dari Dukuh Atas dan berhenti cuma sekali di Batu Ceper dan beroperasi penuh pada 1 Januari.
Karena pada Desember itu kita masih memberikan tarif yang murah, 30.000.
Nanti 1 Januari ada pengenaan tarif.
Nah, ini saya apresiasi dengan PT KAI, PT Angkasa Pura II, dan PT Railink.
Yang mengelola ini secara swasta.
Tidak ada satu rupiah pun uang negara yang direct dari kantongnya APBN.
Dengan adanya kereta ini, kita harapkan 30% penumpang.
30% orang yang menuju ke bandara itu akan pindah ke kereta api.
Kekurangan sedikit ya, tadi saya pikir lintasan sebidang ya.
Itu.

banyak tamu tamu internasional harus dikelola secara berfokus ya
Menteri Perhubungan memastikan pengoperasian kereta bandara sepenuhnya dibiayai swasta.
Yang dikelola PT Railink yang merupakan anak perusahaan dari PT Kereta Api Indonesia dan PT Angkasa Pura II.